Setelah disemayamkan di rumah duka, jenazah terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman.
Dimakamkan di pemakaman umum Kali Anak Surabaya Jumat sore.
Pihak keluarga meminta maaf atas segala perbuatan Freddy yang merugikan masyarakat Indonesia.
Personel kepolisian mengawal prosesi pemakaman Freddy Budiman.
Jenazah tiba di pemakaman menjelang pukul 3 sore.
Sebelumnya jenazah sempat disemayamkan di rumah masa kecil Freddy, Jalan Krembangan Baru, Surabaya.
Freddy dimakamkan secara Islam di liang lahat yang sudah disiapkan sejak Jumat pagi.
Perwakilan keluarga almarhum Freddy menyampaikan permintaan maaf atas kesalahan Freddy semasa hidup.